Lantunan nada yang dimainkan anak-anak ini adalah bunyi alat musik tradisional gamelan Bali.
Sejak September lalu, panggung ini berdiri kokoh di tengah tenda-tenda pengungsi di posko pengungsian UPT Pertanian Rendang Karangasem.
Panggung ini digunakan oleh anak-anak yang tinggal di posko untuk bermain gamelan secara gratis.
Ni Ketut Tia Arista salah satunya. Bocah sekolah dasar ini sudah 3 bulan belajar bermain gamelan.
Awalnya Tia tidak pernah bermain alat musik tradisional, namun setelah rutin berlatih setiap sore selama 2 jam, ia semakin mahir memainkan gamelan Bali.
Gamelan merupakan alat musik tradisional asal Jawa.
Gamelan Bali sudah dipengaruhi oleh.
Kebudayaan Jawa. I Gusti Ngurah Ri sang pelatih mengaku, melalui gamelan ini ia ingin memperkenalkan anak-anak Bali dengan alat musik gamelan seperti gangsa, ugal, kempur, dan alat musik lainnya.
Senada dengan itu, ia juga ingin mendorong daya kreativitas anak-anak posko melalui alat musik.
Di Bali itu namanya Banjar, ya Banjar atau dusun. Kami mendapatkan bantuan gamelan dari DPR.
Satu barung baru ini dapat, kalau kurang lebih ya baru 2 bulan sampai 3 bulan ini. Nah, kebetulan sekarang ada.

Gamelan adalah hasil dari kebudayaan yang tumbuh berkembang di Nusantara.
Meskipun status Gunung Agung masih dalam level awas, melalui kegiatan ini anak-anak penghuni posko diharapkan dapat memiliki kemampuan dan bakat lebih dalam bermain alat musik tradisional seperti gamelan.
Vina Nabilah, Karangasem.